Selandia Baru memperketat proses pemulangan warganya untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Jika kasus mencapai ribuan, Selandia Baru mungkin akan kewalahan karena minimnya kapasitas hotel dan rumah sakit.
Selandia Baru mengamandemen sejumlah peraturan untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Duta Besar Indonesia untuk Selandia Baru, Tantowi Yahya, berbagi cerita situasi terkini di sana bersama dengan rekan saya, Fani Imaniar, yang sudah kami rekam beberapa saat lalu.
Oke, tapi so far dari tempat karantina dengan kalau misalnya kayak di Indonesia kan apa ya namanya, beban dari kamar-kamar isolasi mandiri dengan jumlah pasien itu kan kadang-kadang suka tidak berbanding lurus nih Pak.
Kalau misalnya di New Zealand sendiri seperti apa? Apakah masih banyak kamar kosong yang bisa dipersiapkan untuk potensi?
Kalau untuk karantina itu mereka sudah mulai mengalami kesulitan ya.
Hotel di sini kan tidak besar-besar seperti di Indonesia.
Meskipun jumlahnya memadai, tapi hotel tersebut kamarnya cuma 100.
Paling banyak 200. Beda dengan hotel-hotel di Jakarta, hotel di Bali yang kamarnya ribu ya. Ya.
Di sini mana ada hotel kamar ribuan tersebut, paling banyak ya jumlah kamarnya 300.
Nah, sementara yang pulang itu jumlahnya ribuan.
Nah, oleh karenanya pemerintah sedikit memperketat proses.
pemulangan warga negara maupun permanent resident tersebut.
Nah, di antaranya adalah Pemulangan ke New Zealand atau pulang ke negara masing-masing seperti apa? Gimana, Pak?
Orang New Zealand yang akan pulang ke negaranya.
Nah, karena mereka itu mengontrol dengan ketat jumlah orang yang akan pulang.
Dalam rangka mengimbangi ketersediaan.
Kamar-kamar untuk penampungan.
Nah, ini bisa di-solve problemnya.
Bagaimana cara mereka solve adalah dengan membatasi Air New Zealand dalam menerima booking.
Untuk warga negara New Zealand yang akan kembali di sini.
Jadi itu banyak booking-booking yang dibatalkan.
Ditunda lah tepatnya.
Jadi mereka harus menjaga betul ketersediaan kamar-kamar hotel gitu ya dengan arus yang masuk itu.
Jadi dipastikan dulu bahwa.
Check out berapa, nanti terus terimanya itu berapa.
Supaya tidak terjadi penumpukan.
Yang masalah itu adalah ketika terjadi outbreak.
Di mana banyak pasien positif yang harus dirawat.
Kalau misalnya itu terjadi sampai ribuan, New Zealand tidak akan mampu.
Jadi jumlah rumah sakit dan jumlah bed tersedia itu sangat tidak tersebanding nanti dengan outbreak yang ada.
Nah, ini yang sedang di manage.
Betul gitu oleh pemerintah.
Agar supaya jangan sampai terjadi outbreak.
Outbreak di sini artinya jumlah infeksi itu, jumlah infeksi positif ya.
Lebih besar daripada kapasitasnya.
Nah, alternatifnya apa dong, Pak?
Mungkin ada apa ya, semacam kayak pembicaraan gitu di kalangan pemerintah, di kalangan otoritas pemilik kebijakan.
Alternatif jika terjadi outbreak.
Kita harapkan sih agar tidak terjadi sih Pak ya.
Kalau misalnya melihat penanganannya sih kayaknya mungkin potensi terjadinya outbreak itu kecil.
Opsinya itu ya harus memaksimalisasi.
Utilisasi dari jumlah bed yang ada.
Dan ini akan mengorbankan pasien-pasien dari penyakit lain.
Kalau sampai itu terjadi ya.
Tapi tenaga medisnya so far?
Jumlah tenaga medis, jumlah manpower di sana?
Wah, kalau misalnya terjadi outbreak ya.
Di mana ada ribuan orang yang harus dirawat, mereka pasti akan kewalahan.
Salah satu kelemahan dari sistem kesehatan di Selandia Baru ini adalah masih minimnya jumlah rumah sakit.
Minimnya dengan sendirinya minimnya jumlah bed dan juga tenaga paramedis dan dokter.
Kurang, kurang sekali, kurang sekali di sini.
Nah, kalau dari teman-teman warga negara Indonesia gitu, Pak Tantowi sebagai duta besar, mungkin ini nggak sih sempat ada kayak semacam gerakan
Atau kayak apa ya, kegiatan relawan gitu, volunteering gitu dari teman-teman warga negara Indonesia gitu terkait dengan penanganan COVID-19 di New Zealand?
Sementara ini masih belum dibutuhkan.
Artinya pemerintah masih bisa menghandle secara mandiri gitu.
Jadi belum ada himbauan ke masyarakat gitu untuk membantu pemerintah untuk melakukan pertolongan terhadap pasien-pasien COVID ini.
Belum, belum, masih jauh lah, masih seperti itu.
Trust dari masyarakat masih aman ya Pak ya terhadap pemerintah?
Jadi masyarakat kita di sini ada 7.000, syukur alhamdulillah sampai dengan saat ini.
Karena mereka semua itu patuh kepada peraturan pemerintah dan mengikuti protokol.
Sampai dengan hari ini, alhamdulillah KBRI belum pernah mendapat laporan adanya warga kita yang terinfeksi.
Mudah-mudahan nanti sampai dengan selesainya pandemi ini ya tidak ada warga negara kita yang kena.
Tapi penasaran juga.
Di sana udah ada kayak semacam undang-undang, kayak peraturan gitu nggak sih Pak yang akan menindak atau memberi sanksi orang-orang yang melanggar protokol kesehatan?
Atau dengan sengaja mentransmisikan virus corona begitu, Pak?
Ya, salah satu dari kunci keberhasilan pemerintah Selandia Baru ya dalam mengeliminasi COVID ini adalah kesiapan mereka.
Jadi mereka tuh punya waktu 2 bulan untuk mempersiapkan diri sampai dengan COVID ini masuk.
Kita tahu bahwa outbreak itu terjadi di Wuhan akhir Desember.
Negeri ini baru menerima kasus pertama itu tanggal 28 Februari.
Jadi ada waktu 2 bulan, dan ini dipergunakan dengan baik oleh pemerintah untuk melakukan persiapan. Bergerak cepat ya.
2 bulan itu cukup sebenarnya untuk melakukan berbagai persiapan termasuk membuat undang-undang.
Nah, undang-undang ini sebenarnya.
Undang Omnibus Law kalau kita itu.
Jadi ini pada dasarnya dia itu Omnibus Law DC.
Kuat.
Iya, jadi Omnibus Law itu adalah penguatan revisi amandemen dari berbagai undang-undang yang kita anggap kurang memadai lagi ya atau perlu penyempurnaan.
Itu kan omnibus law kan seperti itu supaya.
Supaya dia selaras dengan kebutuhan yang ada kan begitu.
Nah, di sini juga yang namanya COVID-19 law itu yang disahkan sehari sebelum lockdown.
Itu adalah amandemen penyempurnaan dari berbagai undang-undang yang terkait.
Misalnya undang-undang kesehatan, undang-undang kepolisian, ya, dan saya lupa ada 4 undang-undang.
Ya, itulah yang kemudian menjadi undang-undang COVID-19 itu.